Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto kembali muncul dengan pidato yang penuh kritik kepada pemerintahan Presiden Jokowi.
Prabowo dinilai mulai unjuk gigi dan mencari momentum dukungan untuk Pilpres mendatang.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto kembali muncul dengan pidato yang penuh kritik.
Dengan tema yang sama, Prabowo masih terus menyoroti tentang kekayaan Indonesia yang banyak dikuasai oleh pihak asing.
Menurut saya, intinya menurut saya, dan ini sudah saya keliling seluruh Indonesia sudah bertahun-tahun, dan inilah kenapa saya berada di sini.
Kenapa saya masih berjuang di sini untuk meyakinkan rakyat Indonesia, hai rakyat Indonesia, kita bangsa yang kaya, tapi kekayaan kita diambil oleh.
Bangsa lainnya. Prabowo Subianto menyebut pemimpin bangsa Indonesia harus mengoreksi diri kenapa bangsa asing bisa mengambil dan menguasai kekayaan Indonesia.
Prabowo dinilai mulai unjuk gigi jelang Pilpres 2019 dengan melontarkan kritik terhadap pemerintahan Joko Widodo.
Dikutip dari detik.com, Direktur Eksekutif Median Rico Marbun mengatakan bahwa Prabowo tengah mencari momentum dukungan untuk pemilihan presiden 2024.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto sempat menyatakan dalam pidatonya bahwa
Indonesia akan bubar pada tahun
2030. Saudara-saudara, kita masih upacara, kita masih menyanyikan lagu kebangsaan, kita masih pakai lambang-lambang negara, gambar-gambar pendiri bangsa masih ada di sini.
Tetapi di negara lain mereka sudah bikin kajian-kajian di mana Republik Indonesia sudah dinyatakan tidak ada lagi tahun.
banggalan pidato prabowo subianto ini sempat menuai kontroversi
Penggalan pidato Prabowo Subianto ini sempat menuai kontroversi.
Pernyataan Indonesia bubar pada 2030 dianggap sebagai peringatan bagi pemerintah.
Namun, menurut beberapa pihak, akurasi data, terlebih indikasi Indonesia jatuh dalam kategori negara gagal, belum terlihat.
Situasi jelang pencapresan terus menghangat saat Prabowo Subianto kembali melancarkan kritik kerasnya.
Kepada pemerintah Jokowi dalam rangkaian safari politiknya. Benarkah ini ancang-ancang Prabowo yang akan kembali menantang Jokowi di Pilpres?
Mendatang, apakah kritik-kritik itu relevan dengan
Kondisi terkini untuk membahasnya malam hari ini saya sudah ditemani oleh Bang Andre Rosiade yang baru saja pulang dari umroh di Arab Saudi.
Partai Gerindra. Terima kasih Bang Andri sudah datang.
Suaranya agak serak nih habis ketemu Habib Rizieq mungkin banyak ngobrol di sana.
Kemudian ada Bang Boni Hargens, salah seorang inisiator dari relawan Jokowi.
Terima kasih Bang Boni sudah datang malam minggu.
Kemudian ada Bang Emrus Sihombing, analis komunikasi politik dari Universitas Pelita Harapan.
Terima kasih Bang Emrus sudah datang. Sebelum kita akan dialog, ini kita akan mendengarkan pidatonya Prabowo Subianto dulu.
Sebelum nanti kita akan bahas. Kita dengarkan dulu beberapa cuplikan pidato Prabowo Subianto yang membuat agak ngeri-ngeri sedap atau panas-panas dingin ini hari ini.
Saya bicara dan saya mengatakan Indonesia kebocorannya 1.000 triliun tiap tahun. Saya diejek, dibilang Prabowo.
Ngawur, Prabowo mengada-ada, Prabowo bukan ahli ekonomi, baca bukunya di mana.
Ternyata sesudah 1-2 tahun Menteri Keuangan pemerintah Jokowi sendiri mengakui ada ribuan triliun yang berada di luar negeri.
Saudara sekalian. Mas Nirwono itu sendiri yang bicara. Mas.
Ini adalah kekayaan kita keluar negeri, kekayaan kita hilang.
Kalau kita mau merdeka yang benar, kita harus menjaga, hentikan kebocoran uang ke luar negeri.
Bagi-bagi duit, suruh hutang budi, saudara-saudara. Kalau ada yang bagi-bagi.
Uang itu.
Bagus.
Iya kan?
Namanya rezeki.
Rezeki.
Ada yang kasih duit, ambil aja. Gak usah hutang budi. Karena itu adalah uang rakyat Indonesia yang dibagi-bagi.
Kita lihat ada salah satu quote-nya. Ini saya kutip sedikit ya dari rangkaian pidatonya Prabowo.
Yang jujur ini repot, yang jujur dan tulus ada di rakyat.
Semakin tinggi dan mendekat ke Jakarta semakin jahat. Pinter bohong dan pinter nipu.
Nipu rakyat. Jadi orang yang dekat dengan Jakarta itu nipu rakyat kalau kata Prabowo Subianto.
Bang Boni sudah ketawa, tapi sebelum saya ke Bang Boni, saya mau ke Bang Emrus dulu.
Secara komunikasi politik apa yang tersirat dan tersurat dari pidato-pidato keras?
Yang pasti bahwa pesan komunikasi politik yang dilontarkan oleh aktor politik tidak lepas daripada posisi politik dia pada saat itu.
Pertanyaan kritis kita adalah kenapa nggak dari tahun kemarin itu diucapkan?
Kenapa menjelang pilkada? Kenapa itu katakanlah dalam konteks pengajuan paslon Agustus tahun ini gitu ya?
Nah, oleh karena itulah maka dari konteks komunikasi politik tidak ada pesan komunikasi politik netral.
Pasti berpihak kepada kepentingan politik. Dalam hal ini misalnya Prabowo menyampaikan itu, ini momentum yang digunakan, momentum itu pesan. Kenapa?
Enggak dari dulu? Nah, kemudian saya melihat betul, itu sebagai pesan. Timing yang dipakai sekarang
Nah, kemudian kalau kita melihat kritik yang dilakukan oleh Prabowo, suatu kritik yang memang bisa produktif terhadap pemerintahan dalam sistem demokrasi.
Dan itu perlu. Tetapi alangkah idealnya disertai dengan data. Tidak pada level yang konseptual.
Nah, kalau pada level konseptual bocor sekian misalnya, gitu ya, harusnya diuraikan di bidang-bidang mana yang bocornya.
Bidang, katakanlah di bidang ekonomi, katakanlah ekspor, impor, dan lain-lain.
Nah, kalau itu hanya disebut sebagai katakanlah bocor saja, tidak jauh beda apa yang dikatakan oleh Pak Amin Rais yang dikatakan ngibul.
Artinya bahwa ini adalah bermain di level konseptual, tidak di level operasional.
Nah, sering kali memang dalam suatu retorika politik, dia bermain di level konseptual, memang tujuannya memanipulasi persepsi publik dalam konteks dukungan publik.
Oleh karena itu, masyarakat harus kritis melihat kritik-kritik terhadap pemerintah. Apakah kritik yang diberikan berbasis kepada data dan rigid?
Nah, kalau itu sangat produktif. Demikian sementara.
Oke, saya ke Bang Boni dulu. Anda lihat kritik-kritiknya ini, kalau tadi Bang Emrus mengatakan ini momentumnya, kenapa nggak kemarin-kemarin misalnya?
Dan seberapa relevan kritik-kritik keras seperti itu, Bang Boni? Dengan kondisi kekinian.
Saya setuju tadi bahwa kita start mendiskusikan soal posisi.
Karena posisi ini akan menentukan konten dari pernyataan kita, apakah kritik, apakah itu masukan atau apa pun.
Posisi Pak Prabowo sebagai simbol dari oposisi menurut saya wajar saja untuk mengatakan apa yang tadi kita saksikan.
Bocor 1.000 triliun. Apa pun, karena kan oposisi itu sedang selalu berusaha untuk mendegradasi atau coba mendelegitimasi kekuasaan yang ada.
Itu sudah tugasnya.
Tetapi secara prinsipil oposisi harusnya dia didasari oleh motivasi yang baik.
Dan untuk intensi atau tujuan yang baik. Oleh karena itu nanti konstruksi dari kritik itu pasti positif.
Maka kritik tidak boleh memuat fitnah, tidak boleh memuat hoax, tidak boleh memuat cacimaki dan sebagainya.
Nah, selama ini di ruang publik kita lihat orang banyak menghina Presiden Jokowi, orang menghina PDI Perjuangan, orang menghina para pendukung Jokowi.
Lalu dianggap itu bagian dari kritik dan itulah demokrasi.
Tapi sebetulnya bukan itu yang namanya kritik dan kebebasan di dalam demokrasi yang benar.
Tetapi kalau dasarnya tadi ada data yang kuat, ada proses silogisme yang sesuai dengan aturan dan ada penarikan kesimpulan yang logis, menurut saya itu sesuatu yang positif dan baik.
Apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo, ya ada benar data-data tetapi tidak pada tempatnya.
Misalnya soal ribuan triliun yang ada di luar negeri, itu kan sebetulnya uang orang Indonesia yang dari dulu sudah ada di luar negeri.
Pak Jokowi berusaha dengan amnesti pajak untuk mengembalikan aset-aset itu, uang-uang yang ada.
Jadi bukan perkara mau pro asing atau tidak, tetapi adalah fakta.
Lalu soal misalnya Indonesia bubar 2030 ya, Pak Prabowo mengatakan itu, saya sih tidak melihat itu sesuatu yang salah.

Kalau argumentasinya rasional, dasar-dasar pemikirannya itu sesuatu yang ilmiah, ya kita bisa menerima itu.
Nah, mungkin itu yang kurang dari Pak Prabowo adalah menjelaskan dasar dari tesis Indonesia Bubar 2035.
Karena saya juga pernah meramal dalam sebuah presentasi tahun lalu bahwa Indonesia bisa bubar di 2030 atau 2040.
Itu saya sudah buat paper presentasi itu bulan Mei 2017.
Dasar saya adalah kebangkitan politik identitas.
Yang kemudian ternyata benar di.
Pilkada Jakarta, kemunculan ormas-ormas berbasis agama, masa ideologis yang coba memperjuangkan NKRI syariah.
Yang sampai hari ini kita tidak tahu definisinya kecuali dalam pidato Pak Habib Rizieq yang disampaikan di reuni 212.
Dari jarak jauh disampaikan definisinya bahwa NKRI syariah itu adalah NKRI yang menghormati ulama, yang bebas dari Cina dan sebagainya.
Nah, artinya begini.
Indonesia bisa bubar kalau kekuatan nasionalis itu rontok.
Kalau orang seperti Joko Widodo tidak menjadi presiden lagi, ya ini jadi masalah.
Karena ketahanan ideologi Pancasila inilah yang akan menjadi taruhan di masa.
Kritik-kritiknya Pak Prabowo sendiri relevan dari mulai kebocoran 1.000 triliun, orang yang kemudian nipu, apa segala macam. Pemerintah.
Sebagai oposisi tentu sah saja apa yang disampaikan Pak Prabowo.
Tetapi kan itu yang saya bilang tadi, sebuah kritik itu kalau motivasinya baik dan tujuannya baik.
Tentu ada proses dan konstruksi kritik yang juga baik.
Nah, apakah data-data yang ada benar? Nah, itu yang menjadi pertanyaan.
Tetapi apa yang dilakukan itulah tugas oposisi.
Tapi relevan nggak Bang Boni dengan kritik kritik seperti itu?
Apa kebocoran 1.000 triliun, ada Indonesia bubar, kemudian macam-macam yang kemudian kita.
Kalau saya pikir soal kebocoran itu mungkin datanya harus dibuka ya.
Karena itu agak serius tuduhannya.
Tetapi kalau soal Indonesia bubar 2030, saya pikir.
Kalau yang menjadi presiden adalah orang seperti Pak Habib Rizik misalnya atau yang sejenisnya.
Saya yakin Indonesia ini akan menjadi NKRI syariah.
Jadi Anda lihat ini baru retorika politik saja seperti kata Bang Emrus.
Kemudian untuk cuma masalah positioning saja.
Ya, dan dari sisi tempus ya, waktu, timing dari kritik ini kan.
Pilkada di depan mata, pilpres 1 tahun lagi.
Dan kita tahu bahwa oposisi sedang berupaya mendelegitimasi kekuasaan ini.
Jadi sah-sah saja, tinggal nanti apakah komunikasi politik yang dibangun oleh pemerintah.
Dengan institusi yang bernama kantor staf presiden dan segala macam mekanisme komunikasi publiknya.
Mampu nggak membantah kritik macam ini secara elegan?
Dan saya pikir ini tantangan yang menarik ya, akan menguji kemampuan dari teman-teman yang ada di istana.
Untuk bisa melakukan counter opini terhadap kritik macam ini.
Bang Andre, Anda lihat cukup relevan atau memang Anda setuju juga dengan dua bapak-bapak tadi?
Yang disampaikan Bang Emrus itu bahwa kenapa harus sekarang ya?
Karena selama ini kita kan mengambil sikap oposisi yang konstruktif ya.
Bahwa Pak Prabowo selama ini menghormati Pak Jokowi, memberikan kesempatan kepada Presiden Jokowi untuk bekerja.
Kami tidak ingin nyinyir ya, seperti partai politik dulu waktu zaman oposisi.
Nyinyir tiap sebentar mengkritik.
Kami selalu memberikan kritik dan dukungan.
Kalau memang jelek selama ini kami kritik dan kami kirimkan solusi kepada Pak Jokowi.
Kalau memang baik selama ini kami lakukan dukungan.
Ini yang dilakukan oleh Partai Gerindra dalam 1 sampai 3 tahun ini.
Nah, sekarang Pak Prabowo kenapa harus turun?
Ya terus terang kami menegaskan bahwa Pak Prabowo akan maju jadi calon presiden tahun 2019. Bagus.
Bahwa Pak Prabowo adalah penantang Pak Jokowi.
Jadi malam ini kita pastikan di CNN isu bahwa Prabowo jadi kingmaker.
Atau Prabowo jadi cawapres Jokowi itu tidak benar.
Prabowo akan menjadi capres tahun 2019.
Jadi boarding pass akan dipakai sendiri ya. Boarding pass akan dipakai sendiri Pak Prabowo. Ya.
Wajar Pak Prabowo menyampaikan sikap politik beliau.
Menyampaikan hal-hal yang beliau anggap perlu untuk diketahui oleh masyarakat.
Jadi ini bukan konsep yang nggak jelas Bang Emrus ya, bahwa.
Ini bukan hanya retorika, bukan retorika, bukan manipulasi.
Itu saya sih persepsi.
Yang disampaikan oleh Pak Prabowo bahwa kebocoran itu dari Pilpres 2014.
Meskipun waktu itu calon wakil presiden beliau adalah Menko Perekonomian Pak SB.
Disampaikan dan itu terbukti.
Bahwa disampaikan yang disampaikan oleh Bang Boni tadi bahwa memang ada uang negara Republik Indonesia yang ditaruh di luar ribuan triliun.
Nah, itulah yang kebocoran-kebocoran itu yang dilakukan oleh Presiden Jokowi melakukan tax amnesty.
Supaya uang itu kembali ke Indonesia.
Itu kan karena kritik Pak Prabowo juga.
Pada waktu pemilu Pak Jokowi dengan optimis waktu pilpres berkampanye.
Tenang, semua gampang, uang ada, uang ada.
Ternyata pas beliau jadi presiden, beliaulah tukang utang terbesar di Republik Indonesia dalam waktu 3 tahun ini.
Jadi banyak beda kata dengan perbuatan yang disampaikan Pak Jokowi.
Bahwa Pak Prabowo menyampaikan, ini kan hanya yang didengar oleh pidato, itu hanya sepotong.
Yang disampaikan Pak Prabowo ini kan bukan menakut-nakuti, tapi bagaimana memberikan warning kepada rakyat Indonesia, kepada kita semua.
Agar kita seluruh rakyat Indonesia terus waspada, bersatu padu, jangan sampai NKRI yang kita cinta ini bisa terpecah belah.
Nah, ini sudah didukung oleh Pak Gatot ya, Panglima TNI yang baru berhenti 1 bulan.
Ya, beliau masih punya data kuat dan Kapolri Pak Tito pun juga mengapresiasi pidato Pak.
Yang tidak mengapresiasi memang kita lihat bahwa partai-partai politik pendukung presiden.
Yang coba menggoreng, bukan substansinya yang mereka coba bahas, tapi menggoreng seakan-akan.
Prabowo ini figur pesimistis yang ingin mendukung pembubaran.
Prabowo ini pesimistis gimana? Kita tahu di
Di TNI Angkatan Darat. Beliau ini pemimpin perang.
Beliau legenda di TNI Angkatan Darat. Kita bisa adu jenderal yang ada di kubu Prabowo Jokowi sama Prabowo Subianto.
Seluruh prajurit TNI Angkatan Darat lebih mencintai seorang Prabowo Subianto daripada jajaran jenderal yang ada.
Itu sangat relevan mengingatkan pemerintah.
Mengingatkan pemerintah sehingga kita sadar kembali bahwa ada bahaya laten yang harus kita jaga bersama-sama.
Soal kebinekaan, soal NKRI, soal kedaulatan kita. Gitu.
Belum lama kan kita cukup ribut ya dengan kritikan teman-teman dari anak-anak muda dari PSI yang mengatakan bahwa oposisi tidak kredibel.
Karena tidak kredibel, lalu kemudian fitnah-fitnah di media sosial itu berkembang.
Pak Jokowi itu komunis, Pak Jokowi itu anti Islam, Pak Jokowi itu pro Cina dan semua. Semua opini-opini negatif ya.
Diskursus-diskursus yang kita semua tahu itu masuk dalam kategori black campaign.
Saya tidak memastikan bahwa apakah oposisi ini tidak kredibel betul.
Tapi saya mau mengatakan kritik kritik ini satu tadi mesti dilandasi oleh motivasi yang baik.
Yang kedua, mesti punya tujuan yang juga baik. Lalu konstruksi dari kritik harus benar.
Logika yang dibangun tadi Andre jelaskan.
Ini saya teringat akan jurnalis Selandia Baru yang bernama John Macbeth itu.
Yang belum lama juga kontroversial dengan analisisnya di Asia Times.
Yang mengatakan bahwa Pak Jokowi ini seperti pesulap bermain dengan cermin dengan di panggung.
Jadi seolah-olah memunculkan efek ilusi. Jadi pembangunan ini hanya ilusi lah, kurang lebih begitu katanya.
Ini mirip-mirip dengan kritika Prabowo lah.
Ya, hampir sama, satu jalur.
Nah, saya pikir data yang mereka munculkan juga ada beberapa yang benar.
Tetapi kan harus kita lihat, ternyata data yang benar itu hanya sedikit dari data besar yang mayoritas itu berhasil.
Jokowi berhasil, itu kita harus akui dalam banyak dimensi.
Infrastruktur, pembangunan manusia, kultural, dan sebagainya.
Nah, tetapi data yang sedikit yang mungkin belum berhasil itu dikapitalisasi sehingga seolah-olah pemerintahan ini gagal.
Nah kan ini logika oposisi, saya menghargai logika ini. Kalau itu disampaikan dengan konstruksi atau kalimat redaksi bahasa yang mencerdaskan publik.
Tetapi kalau Selama ini menurut Anda dengan retorika-retorika seperti Pak Amin Rais, Pak Prabowo seperti itu.
Kalau yang disampaikan oleh Pak Amin menurut saya bukan kritik, tapi itu cacimaki, itu tuduhan.
Itu harus kita taruh dalam kategori yang tidak cerdas, yang tidak bermutu.
Tetapi yang disampaikan oleh Pak Prabowo menurut saya dalam beberapa tesisnya.
Banyak yang juga bermutu. Jadi ini menantang pemerintah untuk mampu nggak membangun wacana yang bisa mematahkan tuduhan-tuduhan oposisi ini.
Kalau Pak Prabowo bilang 2030 kita bubar, berarti boleh nggak kemudian publik membuat hipotesa bahwa pemerintahan Pak Jokowi berarti ikut turut mempercepat atau turut membuat prakondisi bahwa Indonesia akan bubar 2030?
Kalau kita ibaratkan lampu merah, hijau, kuning, merah. Sekarang sudah merah, kuning, hijau, hijau.
Bang Andre, satu kata aja, satu kata sebelum kita break.
Presiden harus diganti.
Oke, kita akan break sejenak. Kami akan segera.
Kembali usai jeda berikut ini.
untuk mendapatkan informasi terbaru dari pak jokowi
Jadi merah, kuning, hijau.
Iya, merah. Jadi memang Presiden Jokowi tentu kita dukung beliau sampai mengakhiri jabatan beliau secara konstitusi 2019 dan akan diganti oleh Pak Prabowo.
Dan saya ingin menjawab yang disampaikan Bang Boni bahwa oposisi terkesan menyampaikan isu-isu hoax ya.
Kalau kami Partai Gerindra selalu punya konsep oposisi yang konstruktif.
Itu sudah teruji, Bang, bahwa perjalanan 3 tahun pemerintahan Pak Jokowi kami selalu bersama-sama bersama Pak Jokowi ya.
Kami selalu mengkritik dan memberikan solusi, bahkan mendukung.
Mungkin rakyat Indonesia semua bisa ingat.
Bagaimana Pak Prabowo Subianto datang ke Istana Bogor di saat Pak Jokowi tidak jadi melantik Pak BG sebagai Kapolri.
Pak Jokowi ditekan oleh PDIP dan seluruh partai pendukungnya.
Pak Prabowo datang sebagai patriot ya, menghormati kepala negara dan kepala pemerintahan, memberikan support moral.
Sehingga waktu itu Pak Jokowi punya nyali ya, karena disupport Pak Jokowi akhirnya melantik Pak Badrodin Haiti.
Jadi rakyat dan juga pembahasan APBNP.
Yang ditolak oleh PDIP dan kawan-kawan, Partai Gerindra lah yang mensupport sehingga APBNP itu bisa disahkan.
Jadi ini membuktikan selama ini Partai Gerindra, Pak Prabowo memainkan peran kenegarawanan yang terbaik untuk bangsa dan negara ini.
Beliau sebagai patriot ya.
Jadi kami tidak memainkan isu hoax, Bang. Kami tidak main isu.
Abang tahu betul, Partai Gerindra, partai nasionalis. Kami punya sayap Islam, kami punya sayap Kristen, kami punya sayap Hindu dan Buddha.
Ini partai sangat terbuka, kami tidak pernah main isu-isu SARA, kami tidak pernah main isu-isu anti Cina, ya, kami tidak pernah main isu-isu PKI.
Jadi kami tidak main isu-isu seperti itu.
Yang disampaikan oleh Partai Gerindra adalah bagaimana kami mengkritisi kebijakan Pak Jokowi.
Kalau memang jelek, kami sampaikan jelek dan kami berikan solusi.
Bukan bermaksud mendelegitimasi seperti kata Bang Boni tadi.
Mendelegitimasi, kemudian membuat persepsi.
Mendelegitimasi Pak Jokowi adalah pemerintahan beliau sendiri.
Misalnya nih, ya beliau janji tidak melakukan impor bahan sembako, beras diimpor.
Bahkan dalam waktu dekat ini 1,1 juta ton gula pun akan diimpor.
Jadi kondisi Semakin dekat pemilu, semakin dekat pemilu, semakin banyak bahan sembako yang diimpor.
Bang Boni ini kondisi faktualnya kayaknya pas dengan kritiknya Gerindra itu. Satu gini, Ya, justru itu.
Satu, kita bersyukur apa yang ditegaskan oleh Bung Andre.
Bahwa Pak Prabowo akan maju menjadi lawannya Pak Jokowi.
Saya pikir ini penetapan yang menarik dan justru juga menjadi momentum yang besar buat Gerindra untuk mempersiapkan diri.
Karena melawan Jokowi hari ini tidak mudah.
Satu, Pak Jokowi memperlihatkan kinerja yang luar biasa.
Saya kira ini presiden pertama di era reformasi yang betul-betul presiden.
Dia menjadi pemimpin untuk seluruh rakyat Indonesia.
Dia membangun dari pinggiran.
Dia mengunjungi daerah-daerah miskin, daerah-daerah pinggiran lebih sering daripada ada di
Nah, artinya bahwa dengan kondisi seperti ini, dukungan rakyat tidak akan berkurang.
Nah, melawan incumbent petahana seperti ini, oposisi kalau tidak punya strategi yang cerdas, tidak punya isu yang besar, tidak punya mekanisme kampanye yang sesuatu yang wah, saya kira akan sulit untuk.
Dengan rangkaian kritik demi kritik, menurut Anda amunisinya sudah cukup kuat belum untuk menjatuhkan presiden?
Sebetulnya selama ini belum banyak kritik.
Sudah mulai satu dua kritik dimunculkan oleh Pak Prabowo.
Tetapi kebanyakan oposisi, ya ini kan apakah PKS, apakah yang lain, atau oposisi di luar partai, ini justru menyerang dengan argumentasi argumentasi yang tidak cerdas.
Dan justru memaksimalkan isu-isu yang juga tidak mencerdaskan.
Misalnya tadi itu, tuduhan-tuduhan soal komunisme, anti Islam dan sebagainya macam itu kan tidak cerdas.
Itu justru pada ujungnya masyarakat akan ketawa.
Ini bagaimana mungkin mau merebut kekuasaan dengan menebar fitnah, kan itu nggak masuk akal.
Satu lagi, jadi saya mau mengatakan bahwa hentikan mekanisme kampanye hitam, fitnah-fitnah ini, ya apakah itu dilakukan oleh partai atau oposisi di luar partai.
Karena itu tidak akan menguntungkan. Justru akan membuat posisi Pak Jokowi akan makin naik.
Oke, sebelum kita ke Bang Emrus dulu, Bang Emrus, menurut Anda momentum yang seperti ini dengan kritik-kritik seperti itu yang kemudian eskalasinya semakin meningkat kalau kita lihat dalam beberapa waktu belakangan, menurut Anda
Ini cocok nggak sih jika dipakai sebagai momentum politik untuk merebut perhatian, untuk menjadi penantang gitu?
Saya pikir demikian, bahwa memang momentum itu harus dimanfaatkan. Kalau tidak, dia akan menjadi pecundang. Gitu.
Dia akan memanfaatkan momentum sebagai seorang aktor politik, siapa pun dia, akan memanfaatkan momentum itu secara baik dan mengelola dengan baik.
Tetapi dari perbincangan Pak Andre tadi saya mengatakan saya bisa mengumumkan suatu katakanlah proposisi, gitu ya.
Bahwa semakin kepentingan bertemu akan.
Semakin melemah dia punya kritik.
Ketika kepentingan semakin jauh, maka kritik akan semakin kencang.
Lihat nanti, kalau memang Pak Prabowo jadi maju, dan itu kita bagus sekali untuk kehidupan demokrasi kita, tetapi kritik itu akan semakin kencang.
Jadi oleh karena itu bahwa rakyat harusnya cerdas melihat.
Jadi momentum-momentum yang dimainkan oleh para politisi, kita harus kritis melihat.
Apa yang kita lihat apa? Sejauh mana kritik-kritik ini berbasis kepada data.
Ini berbasis kepada analisis.
Contoh misalnya kita ambil contoh katakanlah tahun 2030 bubar Indonesia.
Sebagai suatu pandangan kita hormati.
Tetapi tidak satupun data yang berbasis ke sana yang menunjukkan bahwa akan bisa terjadi ke sana gitu ya.
Saya terus terang mengatakan, sepanjang Indonesia dan sepanjang Pancasila di Indonesia, sepanjang itu tidak akan ada bubar ini.
Kecuali kita sudah lagi tidak ada persatuan.
Kecuali tidak ada lagi kebinekaan itu.
Jadi kuncinya adalah di Pancasila itu sendiri.
Bang Emrus, saya mau tanya dulu sebagai ahli komunikasi politik.
Kritik seperti apa, pola komunikasi seperti apa yang kemudian bisa dan perlu dilakukan oleh oposisi supaya bisa merebut perhatian, mengurangi petahana, bisa mengurangi legitimasi petahana.
Kritik seperti apa yang kemudian menimbulkan simpati, bukan kemudian malah sebaliknya.
Nah, pertama harus berbasis kepada data.
Baru argumentasi yang disusun logik.
Kemudian disertai dengan bukti-bukti.
Tetapi kalau dia pada level konseptual yang disampaikan ini namanya labeling teori.
Artinya di label dulu bahwa posisi pemerintahan itu di sesuatu yang posisi yang tidak nyaman, yang tidak adil dan lain-lain.
Coba kita lihat misalnya kritik daripada Amin Rais.
Sekian persen tanah Indonesia dimiliki oleh sebagian kecil.
Seolah-olah memposisikan pemerintah kita tidak adil.
Padahal persoalan tanah tersebut.
Itu sudah proses pemerintahan yang lalu.
Kemudian tadi kata Boni bahwa kebocoran kita segini triliun.
Itu bukan hanya 3 tahun atau 4 tahun dari pemerintahan Jokowi dulu.
Sudah berlangsung sejak dulu.
Bahkan bukankah ayahnya Pak Prabowo seorang menteri? Pada saat itu dia adalah di rejim suatu pemerintahan.
Bukankah berkontribusi kejadian ini?
Jadi oleh karena itu saya pikir tidak boleh memang kita saling menyalahkan seperti itu dalam level konseptual.
Seolah-olah ditujukan kepada Joko Widodo.
Beban kesalahan itu semua.
Jadi unfair sebenarnya dari konsep itu.
Tapi kita bangga dengan kritik.
Satu lagi kita lihat Twitternya Fadli Zon.
Apakah menurut Anda ini kritik yang membangun akan berujung simpati atau justru sebaliknya?
Kita tampilkan yuk kritik, maksud saya kritik lagi.
Tweetnya Fadlizon. Oke, boleh.
Saya bacakan ya.
Kalau ingin bangkit dan jaya ya.
Butuh pemimpin seperti Vladimir Putin.
Berani, visioner, cerdas, berwibawa, nggak banyak hutang, nggak pelanga pelongo. Oh, ini salah. Bang Boni. Ini.
Ini saya mau tegaskan dari awal.
Pak Prabowo ini kan aset besar sebetulnya.
Saya tahu betul pemikirannya, komitmennya terhadap Indonesia, terhadap Pancasila, terhadap demokrasi.
Tetapi kalau dikelilingi oleh para penasehat atau pendukung yang tidak cerdas, ini justru bisa masuk jurang.
Nah, orang seperti Pak Fadli ini sering kali tergelincir.
Statement dia di Twitter ini kan justru bisa menjadi bumerang. Karena apa?
Dia mengambil contoh Vladimir Putin.
Mungkin lebih baik mengambil Trump daripada Putin.
Karena Putin itu satu, ini ada di negara komunis.
Kalau lu bilang Jokowi itu komunis, kok mendewakan pemimpin di negara komunis gitu loh.
Nah, ini yang saya bilang tadi, Pak Fadli ini jangan-jangan fanatik pendukungnya Vladimir Putin.
Berarti fanatik pendukung elit atau pemimpin negara komunis.
Nah, ini yang jadi masalah.
Itu kesimpulan. Makanya saya bilang bahwa blunder-blunder macam ini itu tidak mencerdaskan.
Oke, Bang Emrus, sebelum saya ke Bang Andre untuk mengklarifikasi, Anda lihat ini komunikasi yang simpatik.
Pakai role model Putin sangat tidak tepat. Artinya Putin ini dilahirkan dengan sistem sosial komunis.
Saya kira tidak sama dengan di Indonesia.
Yang kedua adalah kalau kita menyimpulkan bahwa apa yang keberanian dan lain-lain sebagainya seperti itu cukup untuk kita mengambil suatu kesimpulan.
Suatu hal yang kesimpulan yang sangat prematur.
Kenapa saya mengatakan itu? Harusnya kalau kita pakai role model, harusnya dilakukan suatu penelitian pengkajian lebih mendalam tentang perilaku-perilaku politiknya.
Saya sudah baca keberanian Putin dengan segala pertumbuhan ekonomi, tetapi di situ sekaligus pertumbuhan demokrasi terancam.
Oleh Fadli Zon. Kalau memakai diksi plonga-plongo seperti itu menurut Anda seperti gimana, Bang? Apakah itu kritik yang cukup baik atau Justru saya
Mengatakan itu adalah katakanlah boleh outside lah, pesan-pesan seperti itu sangat tidak berbudaya.
Kalau Seperti itu. Gitu. Oke, saya akan Kalau saya bilang sih Pak Fadli ini bisa jadi virus buat Gerindra.
Oke, kita akan beri kesempatan Bang Andre Rosiade menjawab. Jadi merah, kuning, hijau setelah usai jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami.
berani visioner cerdas berbibawah tidak banyak hutang tidak play n play memang putin memang tongkrongnya luar biasa
tapi kan bandingin yang benar dan merah
Visioner, cerdas, berwibawa, nggak banyak utang, nggak plengak-plengok. Memang Putin memang tongkrongannya luar biasa. Tapi kan bandingin yang benar dong, maksudnya Bang, maksudnya gini. Tapi sekaligus di sana tidak demokratis. Sebentar, ini maksudnya Bang Fadli. Ini sifat positifnya Putin. Ini yang perlu kita ambil. Sifat negatifnya Putin yang anti demokratik, lalu suka memberangus lawan politik, lalu anti penegakan HAM, itu tidak perlu diambil.
Karena Bang Fadli jelas menulis itu adalah sifat-sifat positifnya Putin. Itu yang perlu kita ambil. Yang jelek-jelek nggak usah kita ambil. Memang tidak cocok untuk bangsa dan negara.
Sebentar Bang, biar selesai dulu saya.
Nggak, untuk menambah argumentasi kamu. Merkel, Angela Merkel itu jauh lebih hebat daripada Putin. Kalau kita bicara soal komparasi.
Nah, artinya pertanyaannya, kenapa Pak Fadli nggak ngambil contoh Angela Merkel? Oke, Kenapa malah ngambil yang di negara komunis gitu?
Ini ada penjelasan, ada penjelasan. Ini yang jadi masalah. Jadi.
Rusia kan sudah bukan negara komunis lagi ya.
Sekarang negara demokrasi.
Jadi yang disampaikan Bang Fadli itu adalah ini yang dibutuhkan bangsa Indonesia, sifat-sifat positifnya Putin. Tentu yang negatifnya kita tidak ambil.
Ngomong-ngomong ini ditujukan ke siapa Bang Andre kritiknya?
Plonga-plongo Bang Fadli tidak menyebutkan ke siapa.
Menunjukkan ke siapa?
Enggak, Bang Fadli kalau saya rasa tidak.
Hanya mau bilang bahwa kita belajar ke negara komunis kan?
Iya bener.
Tidak menyampaikan dan tidak menyebut nama siapa pun.
Iya, tapi harus belajar ke negara komunis.
Biar.
Belajar ke Putin.
Kalau saya biarkanlah masyarakat yang menilai. Kalau ada nggak di Republik Indonesia ini orang yang pelangak pelongok, kita kan nggak tahu. Itu kan persepsi masyarakat.
Tapi kenapa harus belajar ke negara komunis dulu?
Jelas bahwa Bang Fadli menyampaikan inilah yang dibutuhkan adalah sifat-sifat positif yang ada dimiliki Putin.
Menurut Anda kontraproduktif nggak kritik-kritik seperti ini dengan bahasa pelongan?

Seperti itu. Ya, bagi
Yang disampaikan oleh Bang Fadli, dia hanya menyebutkan bahwa ini sifat yang dibutuhkan oleh pemimpin masa depan Indonesia ke depan.
Sebentar Bang, biar selesaikan dulu lah. Boleh. Setelah
Bang Emrus, saya Bang Boni.
Bahwa sifat cerdas, berani, visioner, tidak berhutang dan tidak pelangap-pelongo.
Juga cerdas.
Kenapa nggak ngambil contoh setan aja?
Jadi dalam juga rangka cerdas ya.
Masukan kepada rakyat Indonesia ke depan bahwa kita butuh Indonesia.
Sekarang Bang Boni bilang soal NKRI syariah, polarisasi.
Itu kenapa terjadi?
Karena memang penegakan hukum, lalu kepemimpinan yang lemah di bangsa ini.
Presiden memang terasa lemah.
Ini yang terjadi.
Maka Indonesia butuh pemimpin yang cerdas, berani, berwibawa.
Yang positif-positif dari Putin.
Tapi yang negatifnya dari Putin itu tidak.
Jadi dan semuanya, semua sifat-sifat positif yang dibutuhkan melakukan perubahan bangsa.
Ini ada di Pak Prabowo.
Jadi tujuan kritiknya kepada.
sekali lagi saya mau tanya
Kita menyampaikan kepada rakyat Indonesia bahwasanya 2019 presiden harus diganti. Oke. Nah, Jadi
Prabowo Subianto. Saya mau Pak Prabowo Subianto lah presiden yang tepat pilihan rakyat 2019.
Jadi kritiknya belum tentu Jokowi.
Karena memang Pak Jokowi gagal memenuhi janji-janjinya. Contoh.
Mau buyback Indosat.
Presiden Jokowi dalam kampanye debat terbuka akan buyback Indosat.
Sampai sekarang tidak dilakukan.
Bahkan Pak Jokowi melakukan penjualan-penjualan. Ada.
Oke.
Bang Emrus, Bang Emrus. Secara akademis. Iya.
Bahwa tidak ada perilaku manusia yang bisa kita lihat secara parsial.
Kita lihat katakanlah Putin berani.
Kenapa berani? Karena memberangus demokrasi.
Jadi itu saling berinteraksi.
Jadi kalau kita pisahkan melihat manusia adalah
Yang baiknya kita ambil, yang
Yang negatifnya tidak.
Karena kenapa dia berani?
Karena dia memberangus demokrasi.
Nah, pemimpin di negara demokrasi beda dengan pemimpin di negara komunis.
Atau di negara yang memberangus demokrasi itu.
Jadi tidak boleh melihat perilaku manusia secara terpisah, secara parsial.
Saya mau katakan begini.
Kita tarik sifat-sifat yang ada di sini dengan di sini.
Masih ada residu.
Di antara dua belah pihak ini.
Masih ada tersisa.
Ketika dikatakan kita ambil positif.
Karena kenapa Putin bisa melakukan seperti itu?
Karena memang perilaku-perilaku di sana itu memungkinkan dia melakukan.
Yang tidak mungkin bisa dilakukan di Indonesia sebagai negara demokrasi. Tiga.
Nomor tiga di dunia.
Anda setuju nggak apa yang kata Bang Andre dan Bang Fadli?
Itu tidak di.
Pesan itu tidak ditujukan kepada pemerintah.
Tidak ditujukan kepada presiden.
ini bukan bukan itu pemerintah andre
Saya pikir tidak.
Artinya Enggak, kita tanya dulu.
Kata dia enggak.
Mengatakan pesan komunikasi kontekstual.
Dia kan memposisikan diri sekarang calon presiden.
Tentu lawannya kita melihat di wacana publik adalah Pak Joko Widodo.
Sangat sulit kita terima kalau tidak ditujukan kepada pemerintahan yang sekarang.
Kalau memang itu tidak ditujukan. Kalau saya tafsirnya gini. Jadi
Maksud Bang Emrus Pak Jokowi pelangak.
Gitu. Buah ini Ini. Itu saya tanya.
Maksudnya ini.
Tidak boleh. Artinya dalam suatu perdebatan. Dampak politiknya apa, Bang?
Kita harus Kita bertanya.
Tidak boleh, tidak boleh.
Pertanyaan seperti itu Anda telah menggiring.
Salah, itu pertanyaan yang asli.
Dulu, gue dulu. Saya akan kasih.
saya akan kasih kesempatan
Bang Boni. Kita akan break dulu.
saya akan kasih kesempatan bang bonny usaha jalan berikutnya
Tetap bersama kami. Mantap.
Gak usah pakai ditanya deh.
Kalau Twitter Pak Fadli tadi, saya tangkapnya dua ya.
Satu kan tidak jelas mau tujukan ke siapa.
Kan bukan ke Pak Jokowi juga.
Artinya pesannya satu.
Bahwa dia yakin dengan pasti bahwa Pak Jokowi akan jadi presiden lagi 2019.
Sehingga dia beri pesan.
Jadilah presiden nanti seperti Vladimir Putin.
Yang kedua bisa saja untuk Pak Prabowo.
Sebagai kandidat saingannya.
Oh, bisa untuk Pak Prabowo ya?
Maksudnya bahwa jadilah seperti itu gitu loh.
Kan nggak jelas.
Tapi yang pasti harus digarisbawahi.
Pak Fadli mengambil contoh Vladimir Putin, buat saya.
Berarti di belakang kepala Pak Fadli.
Vladimir Putin ini idola besarnya.
Maka pemimpin di negara komunis ini menjadi teladan buat Pak Fadli.
Saya takut nanti Gerindra digiring ke sini repotnya.
Anda mengira seperti itu?
Ya saya menduga Pak Fadli ini bisa merusak Gerindra.
Dia menjadi virus di dalam partai.
Nah, ini kan statement ini kan nggak jelas ya.
Redaksinya jelas, tetapi tujuannya mau ke mana.
Tetapi satu lagi yang mau saya tambahkan.
Ini nggak terkait Pak Fadli.
Tapi terkait tadi pernyataan Andre.
Soal kata cerdas.
Saya amati di TV ini dan juga di tetangga.
Kata cerdas ini sering dipakai oleh lawan Pak Jokowi.
Untuk mengatakan bahwa Pak Jokowi tidak cerdas.
Kalau bahasanya siapa itu peramal kita.
Itu yang saya bilang filsuf nabi palsu itu.
Rocky Gerung itu mengatakan Pak Jokowi kurang cerdas.
Dalam beberapa kesempatan lah.
Saya rasa justru Pak Joko Widodo.
Sehingga kecerdasan tanda petik Pak Rocky tidak mampu memahami Pak Jokowi.
Justru di situ repotnya.
Karena postulasi akademik hari ini sering kali dikontaminasi oleh kepentingan-kepentingan terselubung.
Justru saya mencurigai kemudian.
Apakah filsafat masih sesuatu atau ilmu untuk mencari kebijaksanaan?
Atau sudah menjadi ilmu ramalan yang bisa menjebak para filsuf ini?
Ini menurut Anda juga akan kontradiktif dengan pesan pesan yang akan disampaikan Gerindra.
Sikap politik kemudian ya, artinya gini loh.
artinya gini loh
Pemilihan kata, diksi.
Diksi yang disampaikan oleh oposisi.
Baik partai maupun non partai.
Justru menjadi counter attack.
Ketika misalnya mengatakan Pak Jokowi itu kurang cerdas.
Nggak mungkin jadi presiden kalau dia nggak cerdas.
Nggak mungkin dia bisa bangun infrastruktur sebegitu hebatnya dalam 3 tahun ini.
Kalau dia nggak cerdas.
Gak mungkin dia mampu mengatasi situasi politik yang begitu rumit di tahun lalu.
Kita lihat di sana ada goncangan goncangan yang serius soal ideologi.
Dan dia bisa bersama Kapolri, Kepala BIN, Panglima TNI bisa memanajemen situasi ini.
Buat saya itu hanya dilakukan oleh orang yang sangat.
Dulu Pak SBY 10 tahun tidak secerdas itu.
Tidak secerdas.
Kontradiktif sekali dengan tweetnya Fadli dong ya.
Maka menurut saya oposisi kalau mau mengkritik Pak Jokowi, hindari pemakaian terminologi yang sudah basi.
jadi jangan lagi mengkritik
Jangan lagi menuduh Pak Jokowi tidak cerdas.
Karena itu sudah terbukti bahwa dia cerdas.
Jangan lagi mengatakan dia anti Islam.
Sudah terbukti ini Islam sejati.
Jangan lagi mengatakan dia ini pro asing.
Sudah pasti dia nasionalis.
Jadi jangan lagi menuduh dia komunis.
Karena komunis itu sudah mati.
Jadi menurut Anda kehilangan akal oposisi dengan diksi-diksi yang dipakai?
Itu yang saya bilang oposisi kalau menurut anak anak muda itu kurang kredibel.
Kalau menurut saya oposisi sedang kebingungan.
Jadi kehilangan.
Jadi yang saya jawab satu-satu dulu ya.
Yang Twitternya Bang Fadli itu memang beliau menggambarkan bahwa Indonesia butuh yang positif-positif dari Putin.
Mungkin terlihat oleh gambaran Bang Fadli bahwa pemimpin sekarang mungkin saja bisa kurang cerdas, bisa kurang visioner, mungkin kurang berwibawa.
Lalu suka banyak utang kan itu bisa saja.
Meskipun kita melihat bahwa Twitternya tidak menunjukkan ke siapa-siapa.
Tapi yang jelas bahwa memang Partai Gerindra tidak pernah main isu hoax ya.
Kita tidak pernah main isu PKI.
Yang kita selalu tegaskan bahwa kita mengkritik sesuai janji Pak Jokowi.
Mungkin Bang Emrus mungkin ingat janji-janji presiden ya bahwa mau beli Indosat.
Beliau janji nggak dilaksanakan.
Beliau janji tidak akan berhutang.
Ternyata beliau hutang paling banyak.
Bukan tidak jadi.
Makanya saya bilang, selesaikan saya, Bang.
Nah, ini kan mau pemilu.
kan pak jokowi insya allah akan berakhir dua ribu sembilan belas
2019 beliau akan.
Berhenti jadi presiden.
Diganti oleh Pak Prabowo.
Nah, 5 tahun.
Tahun beliau menjabat.
baru berakhir dua ribu dua puluh empat
Tahun beliau menjabat ini.
semua punya persepsi masing masing
Gagal melaksanakan janji beliau soal pembelian buyback Indosat.
Sesuai janji yang saya dengar ya waktu pidato kampanye.
Beliau gagal berjanji untuk tidak impor beras.
Dia impor beras.
Beliau janji tidak berhutang.
Beliau fakta presiden yang paling banyak utang dalam 3 tahun ya.
Lalu beliau janji kepada rakyat Indonesia untuk melindungi, mempersulit asing.
Bahkan beliau nih, presiden yang sangat luar biasa prestasi memudahkan tenaga kerja asing masuk.
Bahkan beliau punya kebijakan baru.
Itu real.
Baru kita diskusi.
Kasih bukti deh di mana di mana.
Baru kita waktu Permen 2015 Menaker, saya lupa nomornya.
Bagaimana Presiden Jokowi memerintahkan Menaker merubah bagaimana soal bahasa, memudahkan tenaga kerja asing.
Lalu sekarang beliau memerintahkan lagi, Bang.
Di rapat dan kita baru bahas bulan lalu di CNN ini, Bang.
Bagaimana Presiden Jokowi memerintahkan lagi akan ada perpres khusus untuk memudahkan masuknya tenaga kerja asing.
Jadi maksud saya, abang cek ke Meikarta, abang cek ke pabrik-pabrik.
Bagaimana sebentar, Pak, sebentar, Pak.
Bagaimana di Republik Indonesia ini tukang batu, tukang gali tanah itu darang Itu kondisi.
itu kondisi faktual ya bang
Itu fakta, bukan hoax.
Maksud saya ini contoh keberpihakan Pak Jokowi itu baru sebatas wacana.
Jadi Nawacita, Trisakti itu baru sebatas.
Itu jumping conclusion namanya. Karena gini.
2019. Bro, nanti coba undang narasumber yang ahli ekonomi.
Tapi setahu saya Meikarta ini bagian dari kontrak.
Karena dana yang dipakai itu kan dari Cina. Nggak, tenaga kerjanya, Bang. Baik, Bang Bone.
Ya itu saya pikir kesepakatan investor bahwa dia akan menurunkan tenaga.
Inilah prinsip kita. Baik, kita akan
Itu bukan tenaga ahli.
Tenaga kasar, buruh kasar.
Inilah bagaimana investasi asing boleh masuk di Indonesia.
Itu kan swasta. Bang.
Tapi Bang Andre, investasi boleh masuk ke bangsa ini.
Tapi harus bermanfaat bagi bangsa.
Tenaga kerja, tenaga kerja Indonesia.
Yang terakhir, yang terakhir.
Pak Prabowo ini akan kan dalam beberapa bulan ke depan pasti perang wacana, perang diskursus publik ini akan semakin kencang.
Pak Prabowo akan tetap seperti ini?
akan lebih gali
Prabowo akan berkeliling menyapa Indonesia.
Setelah mengelilingi 27 kota kabupaten se-Jawa Barat, beliau akan pindah ke Jawa Tengah, lalu lanjut ke Jawa Timur.
Beliau akan menyerap seluruh aspirasi masyarakat dan menyampaikan program-program dan ide-ide beliau bagaimana Indonesia lebih baik, lebih maju, lebih sejahtera, tentu dengan mengganti Pak Jokowi 2019.
Dan pasti kritik-kritik tidak akan kurang, Mas.
Kita mengkritik sesuai dengan.
Tidak fitnah dan tidak hoax.
Boleh terakhir satu menit dari Anda menutup. Sebetulnya Terakhir ke Bang Emrus.
Sebetulnya kita harus sadar dari awal, ketika Pak Jokowi menjadi presiden, kita punya tumpukan masalah besar.
Dari 10 tahun Pak SBY dan juga jauh-jauh sebelumnya.
Jadi tidak mungkin itu diselesaikan dalam 3 tahun.
Makanya saya bilang bahwa Pak Jokowi dalam 10 tahun dia akan memerintah ini, ya sampai 2024, ini pasti akan banyak perubahan besar yang dilakukan.
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
lima detik pak
Jokowi waktu kampanye selalu bilang uang ada, semua gampang, semua gampang. Proses, Andre.
Tahun ini sudah luar biasa.
Kita nggak banyak, Bang Boni. Dengan 7 tahun yang ke depan, ini Indonesia akan bisa setara dengan negara-negara maju yang lain. Bang Emrus, bagaimana
Kemudian perang wacana ini, perang wacana, diskursus publik, tukar tambah informasi ini tidak merugikan demokrasi.
Tidak melunturkan kualitas demokrasi, tapi justru malah menyehatkan kita semua.
Saya kira saya ragu itu bisa terus.
Politisi kita di Indonesia, politisi pragmatis.
Kalau misalnya calon presiden itu mau diajukan, harusnya diajukan 5 tahun yang lalu.
Ini kan menjelang baru diumumkan ini.
Ini bagaimanapun akan dieksploitasi semua bagi kekuatan-kekuatan tertentu sehingga mencari simpati masyarakat.
Tapi saya mau katakan yang dari Pak Andri tadi tentang hoax.
Gerindra tidak memainkan itu, kita setuju.
Kita bangga dengan demikian.
Kalau memang ada isu, katakanlah di DKI kemarin, isu hoax dan lain sebagainya.
Harusnya Gerindra maju ke depan.
Kami tolak itu bentuk-bentuk hoax dengan segala bentuk.
Artinya ada proaktif dari partai.
Itu sudah kita lakukan, Bang Emrus. di Pilkada DKI. Artinya
Pembiaran itu tidak bagus juga.
Tidak benar Gerindra melakukan.
Tidak ikut tapi membiarkan juga sama saja gitu.
Kami tidak membiarkan.
Gerindra harus maju.
Melawan hoax atau apa pun bentuknya.
Termasuk black campaign. Betul.
Karena menurut saya netral saja pun pada krisis moral sama dengan tidak.
Sekarang sudah masuk krisis moral menurut Anda?
Artinya logika.
Jadi kalau kita netral pada katakanlah pesan-pesan yang hoax, kita netral saja.
Sama saja kita mendukung.
Ini juga pelajaran buat demokrasi untuk kita semua.
Dan yang paling penting harus kita garis bawah itu.
Jangan belajar ke Putin dong.
Baru-baru ini kan kita tahu Inggris.
Marah besar karena agennya dituduh dibunuh.
jadi sedikit saja saya mau tambah sedikit saja
Kalaupun nanti pemilu kita, pilkada atau pilpres yang adulah terhadap program.
Jangan lagi eksploitasi perbedaan-perbedaan yang sifatnya hoax, hate speech.
Dan katakanlah mengeksploitasi perbedaan-perbedaan.
Kritik tapi harus pakai data yang relevan itu ya.
Jadi oposisi yang cerdas lah.
Jadi oposisi yang
Terima kasih Bapak-bapak.
Gerindra insya Allah oposisi yang cerdas.
Oke, masih seru, kita akan lanjutkan di warung kopi di depan. Indonesia.
Ya, itulah dialog kami malam hari ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.